6 hari pasca banjir bandang, fasilitas publik seperti Rumah Sakit Umum Dr. Slamet dan SMP 3 Tarogong Kidul yang terdampak cukup parah.
Kini mulai beroperasi. Meskipun dengan kondisi terbatas, pihak sekolah dan juga rumah sakit berupaya semaksimal mungkin melayani masyarakat.
Aktivitas sudah mulai terlihat di beberapa fasilitas publik di Kecamatan Tarogong Kidul.
Salah satu kecamatan yang terdampak paling parah pada bencana banjir bandang 6 hari yang lalu.
Kegiatan belajar di SMP 3 Tarogong Kidul sudah dimulai meskipun belum maksimal.
Pelayanan poliklinik di RSU Slamet juga telah dibuka untuk umum meskipun alat kesehatan masih belum tersedia lengkap.
Proses pembersihan juga masih terus dilakukan.